Aku ingin bicara sama kamu.
Tolong keluar, Bella.
Mau ngapain Afif ke sini?
Aku jadi harus buru-buru balik ke kantor.
Kamu harus coba tenangin diri kamu, Bella.
Mintalah kekuatan untuk menghadapi takdir.
Ini.
Aku tahu ini berat.
Tapi aku juga tahu kamu bisa menghadapi semuanya.
Aku berangkat ya.
Aku gak merasakan apa-apa padanya. Ya Allah, berikan aku petunjuk apa yang harus aku lakukan. Ya ampun, Tiara, ini apa-apaan sih? Aku
Pengen aja ngeliat kamu kayak badut. Kalau kayak badut tuh gini. Kenapa puas? Puas udah ketawain aku. Saya aku bersihin.
Yang terjadi dengan cintamu untuk aku?
Tolong Pak Ustadz jelaskan sama saya. Masalah kasus kamu.
Jika kamu kembali sebelum 6 bulan, kamu masih suami dari istrimu.
Walaupun kamu diduga sudah meninggal.
Pernikahan istrimu dengan laki-laki lain itu tidak sah.
Itu berarti kamu masih sah menjadi suaminya Bella.
Apa? Berarti pernikahan Reno dan Bella itu nggak
Halo Tiara, saat ini Afif ada di depan rumahnya Bella. Kalau kamu sayang dan peduli sama Afif, kamu ke rumahnya Bella sekarang ya.
Siapa itu yang datang ya?
Sini sayang, kamu di sini dulu ya, Nak ya.
Bentar ya, Nak ya.
Tolong keluar, Bella.
Mau ngapain Afif ke sini?
Aku ingin bicara sama kamu.
Aku tahu kamu ada di dalam.
Tolong jangan gedor-gedor pintunya.
Tolong buka pintunya, Bella.
Lagian ngapain sih kamu ke sini?
Udah sana balik lagi sama tunangan kamu.
Tolong buka pintunya, Bella.
Aku ingin bicara sama kamu, Bella.
Aku gak bisa menjauh dari kamu, Bella.
Karena kamu masih istri sah dari aku.
Aku sudah ketemu dengan Pak Ustadz.
Perkawinan kamu dengan Reno itu tidak sah.
Karena aku datang kembali sama kamu.
Sebelum 6 bulan, Bella. Bella, kamu masih istri saya.
Kalau kamu tinggal sama Reno, itu haram hukumnya. Aku gak bisa bikin Reno sedih setelah semua yang Reno lakuin sama aku.
Reno terlalu baik sama aku.
Aku tahu, Bella.
Aku sudah salah, Bella.
Tapi bagaimanapun juga.
Aku masih suami kamu.
Kamu pasti terluka.
Kamu pasti tersakiti karena sikap aku.
Aku masih mencintai kamu.
Dan aku tahu kamu pasti juga masih mencintai aku.
Dan kita kembali membangun rumah tangga kita sama anak-anak kita, Bella.
Sama Siva dan juga Dedek Bayi.

Aku sudah salah sama kamu.
Bagaimana dengan Tiara?